Ahok dan popularitasnya bolehlah diibaratkan pohon yang semakin tinggi batangnya maka akan semakin kencang pula angin yang menerpanya.
Langkah Ahok kembali menjabat sebagai DKI 1 melalui jalur independen dengan pencapaian 1 juta KTP oleh relawan teman Ahok tergoyang.
Setelah diterpa isu adanya aliran dana dari pengembang reklamasi, kini manipulasi data mengemuka.
Meski sudah melangkah lebih jauh dengan pencapaian 1 juta KTP, perjuangan komunitas teman Ahok bukannya semakin ringan.
Serangan terus bermunculan dari berbagai lini.
Setelah diterpa isu adanya aliran dana dari pengembang reklamasi, Rabu lalu mendadak muncul sejumlah ex anggota teman Ahok di depan publik.
Dan berbicara tentang manipulasi pengumpulan KTP pendukung Ahok.
Lima orang bekas relawan teman Ahok ini mengklaim terjadinya jual beli KTP dan praktik curang lain.
Dalam pengumpulan KTP dukungan bagi kandidat petahana Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Ex teman Ahok ini.
Per minggu itu harus ditargetkan 140 KTP.
KTP itu kami akan setor ke pusat, kemudian kami mendapatkan honor sebesar 500.000 per minggu.
Dan operasional kami mendapatkan fasilitas yang lainnya.
Kami mendapatkan yang resmi itu seragam seperti ini.
Menepis isu ini, teman Ahok langsung membantah tudingan tersebut dalam konferensi.
Pers yang digelar pada 22 Juni. Menurut juru bicara teman Ahok,
Amalia Ayuningtyas. Mereka yang memberi kesaksian adalah bekas relawan yang
Dipecat setelah diketahui memiliki kualitas kerja yang buruk. Teman Ahok juga menyatakan tidak mungkin KTP palsu bisa.
Masuk data mereka karena adanya sistem pencatuman nomor kontak telepon.
Setiap KTP. Kenapa struktur relawan? Kenapa? Karena memang di apa namanya ketahuan kualitas datanya memang tidak bagus. Katakanlah gini, ada yang nyerahin 300, 200-nya itu nggak ada nomor handphone. Itu kan pasti secara kualitas kita juga meragukan kan.
Atmosfer menjelang pemilihan gubernur DKI Jakarta tahun depan memang semakin panas.
Apalagi ketika Ahok kian kokoh bertahan dengan dukungan 1 juta KTP warga ibu kota.
Sekaligus 24 kursi DPRD dari 30.
Partai politik pendukung.
Apakah gempuran politik, mulai black campaign hingga negatif campaign yang terus ditujukan kepada Ahok,
Akan meruntuhkan popularitasnya.
Atau justru sebaliknya, semakin melejitkan namanya.